Ya, seperti yang sudah sering saya sampaikan.
Bolak-balik kan sudah saya sampaikan bahwa saya akan mengatur waktu untuk beliau, Pak SBY.
Dan hari ini alhamdulillah beliau pas juga ada waktu, saya juga ada, artinya kita janjian dan ketemu.
Direncanakan, tetapi memang kadang-kadang saya ada waktu, Pak SBY beliau nggak ada waktu apa, nggak ada.
Beliau ada, saya pas barengan.
Acara, ya sekarang waktunya sekarang.
Berbicara banyak hal, baik yang berkaitan dengan politik nasional, baik yang berkaitan dengan ekonomi nasional.
Namanya diskusi kan banyak hal dan hal-hal yang lain-lainnya.
Ya, saya juga bersyukur dan bergembira karena hari ini beliau Bapak Presiden kita.
Bisa menyediakan waktu untuk sebuah pertemuan ini.
Pertemuan ini sebetulnya sudah digagas dan dirancang cukup.

Alhamdulillah hari ini berlangsung.
Saya tadi mendengarkan penjelasan dari Bapak Presiden apa saja yang menjadi agenda beliau, agenda nasional.
Saya juga mengucapkan selamat atas keberhasilan menjadi tuan rumah.
Baik kunjungan Raja Salman maupun Ayora yang baru selesai.
Ini menunjukkan bahwa Indonesia terus berperan di panggung.
Kami juga mendiskusikan bahwa ya negara ini harus makin maju.
Negara Pancasila, negara Bhinneka Tunggal Ika, negara yang mengayomi semua.
Dan komitmen beliau samalah dengan komitmen saya, komitmen para mantan presiden.
Ingin membangun negara dan ingin negara kita makin ke depan makin baik.
Karena jarang bertemu atau sudah lama tidak bertemu, mungkin saja ada informasi-informasi yang tidak sepatutnya didengar baik oleh beliau ataupun saya sendiri.
Tadi suasananya baik sekali karena dapat dijadikan sebagai ajang tabayun.
Dengan demikian, seperti yang saya duga, beliau tetap percaya.
Bahwa seorang SBY itu juga ingin berbuat yang terbaik untuk negara ini, untuk pemerintahan beliau.
Saya juga demikian, ya. Pak Jokowi juga ingin betul membangun negeri ini.
Ya kalau seloroh saya, presiden ini hidupnya tidak tenang.
Kiri salah, kanan salah.
Maju kena, mundur kena.
Dan itu saya sampaikan pada beliau, saya alami juga dulu ketika 10 tahun memimpin Indonesia.
Tapi saya tahu beliau akan tegar terus menghadapi berbagai ujian sejarah ini.
Kita doakan semoga separuh perjalanan, karena saya lapor beliau, bulan depan ini sudah separuh jalan kabinet yang beliau pimpin.
Tinggal separuh jalan lagi, harapan saya semakin sukses.
Kalau pemerintah sukses kan rakyat kita juga senang.
Saya kira itu dari saya.
Kita pertama kali ketemu Pak Jokowi tadi.
Apa perasaan Bapak SBY?
Kan pada tahun 2015 lalu ketemu pertama kali.
Ya, bersyukur, bergembira, dan sekali lagi bisa saling kembali menjalin komunikasi.
Beliau juga mengingatkan tadi, Pak Joko Suyanto yang mendampingi saya juga mengingatkan.
Indahnya dulu transisi dari saya ke beliau.
Tradisi politik yang baik.
Tentu ini.
Mestinya terus berlanjut di masa yang akan datang.
Jadi perasaan saya ya bersyukur, gembira, dan ya ini kalau ada klub ya, klub presiden dan mantan presiden kan baik seperti ini.
Kita saling bisa berkomunikasi.
Pak SBY, berarti setelah bertemu dengan Presiden Jokowi sudah tidak ada lagi komunikasi dalam soal
Insya Allah, saya senang sekali.
Saya bisa menjelaskan, beliau mendengar dengan seksama.
Saya juga bisa mendengar dari beliau.
Alhamdulillah ini awal yang baik.
Karena tidak baik kalau ada miskomunikasi, misinformasi di antara beliau dengan saya.
Ataupun di antara ya kami-kami lah yang pernah memimpin negara ini.
Ini harapan kami berdua tadi.
Berarti Pak SBY kalau ada acara Tentang apa sih, Pak, blak-blakannya? Masa blak-blakan di belakang.
Pilkada.
Pak SBY berarti nanti 17 Agustus bakal hadir dong di istana.
Saya sampaikan beliau kalau undangan yang diberikan istana beberapa kali saya hadir, beberapa kali tidak hadir.
Karena ada alasan tertentu, tapi insya Allah kalau undangan itu saya bisa menghadiri, tentu dengan senang hati akan menghadiri.
Kemarin saya juga hadir di kunjungan Raja Salman di DPR itu.
Jadi insya Allah.
Saya akan menjadi bagian lah dari negara ini, pemerintahan ini.
Cukup ya. Komitmen Demokrat sendiri, Pak, di Demokrat.
Iya Pak, untuk arah Demokrat sendiri ke depan setelah pertemuan ini bagaimana?
Ada mungkin kepentingan yang sebagai ketua umum Demokrat juga, ketua Dewan Pembina.
Saya lebih mendudukkan diri sebagai mantan presiden, beliau sebagai presiden kita.
Kita tidak masuk ke politik yang sangat teknis ya.
Karena kalau itu akan mengalir, itu ada mekanismenya.
Yang penting kita cocok untuk menyelamatkan negeri ini, negeri Pancasila.
Saya kira kerjasama politik apa pun itu terbuka.
Pak Presiden. Nanti apakah ada pertemuan lagi mungkin yang membahas soal ini? Pak Presiden, tadi kan sudah kita dengar Pak pernyataan Pak SBY Pak soal perasaan pertama kali bertemu.
Kalau Pak Presiden Jokowi sendiri bagaimana Pak menanggapinya?
Terutama terkait dukungan mungkin Demokrat, Pak, di pemerintahan di waktu yang mendatang, Pak.
Tadi Pak SBY kan sudah menyampaikan bahwa tradisi politik dari presiden sebelumnya ke presiden berikutnya itu memang harus kita tradisikan.
Yang kedua yang berkaitan dengan budaya estafet.
Pembangunan yang sebelumnya diteruskan oleh pembangunan presiden berikutnya.
Kalau estafet itu terus bisa dilakukan, budaya estafet itu kita miliki.
Negara ini gampang mencapai sebuah titik target bagi kebaikan rakyat, bagi kebaikan negara.
Saya kira ke depan.
Tradisi yang baik, pergantian dari presiden sebelumnya ke presiden berikutnya, itu harus terus ditradisikan.
Yang kedua juga tadi budaya estafet itu harus kita miliki, sehingga jangan sampai kita memulai terus dari awal, memulai terus dari awal.
Itu yang harus kita tradisikan.